Kita awali berita dari Kediri.
Seorang sopir minibus ditemukan tewas di lokasi kejadian.
Setelah mobil yang dikendarainya tiba-tiba berbelok.
Dan menabrak tiang penyangga sebuah toko.
Diduga sopir minibus sudah lebih dulu meninggal di dalam mobil.
Sebelum tabrakan terjadi.
Beginilah kondisi Agung Wiono, warga Bandarlor, Kota Kediri,
Saat ditemukan di ruang kemudi mobil minibus yang dikemudikannya.
Korban tertelungkup di jok mobil, sementara tap mobil masih menyala.
Sebelumnya, minibus yang dikemudikannya menghantam tiang sebuah toko di pinggir jalan.
Menurut saksi mata, peristiwa berawal ketika minibus berjalan dari arah Jalan Kawi.
Menuju Jalan Ahmad Dahlan.
Dengan kecepatan sedang, mobil secara tiba-tiba langsung berbelok.
Dan menghantam bagian depan sebuah toko.
Hingga kini, polisi masih melakukan penyelidikan untuk mengungkap penyebab pasti kematian korban.
Apakah sopir tewas sebelum atau sesudah minibus menghantam toko.
Untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban,
Jenazah korban dibawa ke rumah sakit terdekat.
Untuk divisum. Polisi juga memintai keterangan sejumlah saksi mata di lokasi kejadian.
Dan akan memeriksa rekaman sejumlah CCTV. Yosibio Novianto,